Beberapa saat lalu TNI baru saja mengadakan konferensi pers terkait perkembangan kasus penyerangan Mapolsek Ciracas, Jakarta Timur yang melibatkan anggota TNI.
Sejauh ini 50 anggota TNI dinyatakan terlibat insiden penyerangan Mapolsek yang terjadi akhir Agustus lalu.
Hingga kini Puspom TNI AD sudah memeriksa 81 orang prajurit terkait penyerangan ke Mapolsek Ciracas.
Di antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka dan menjalani penahanan.
Selain oknum TNI AD, 25 orang prajurit TNI dari Matra Laut dan Udara juga sudah diperiksa.
Dari 10 oknum prajurit TNI AL yang diperiksa, 6 di antaranya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Sementara 15 orang oknum prajurit TNI AU hingga kini statusnya masih sebagai saksi.
Sementara untuk Prada MI yang diduga sebagai penyebar berita bohong sudah ditetapkan sebagai tersangka.
dia dijadikan penyelamat
Dijerat dengan pasal menyebarkan berita bohong sehingga menimbulkan keonaran dengan ancaman hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Dari hasil penyelidikan, Prada MI mengalami kecelakaan tunggal karena mabuk minuman keras.
Sudah dinaikkan statusnya menjadi tersangka dan ditahan sebanyak 50 personil.
Tiga, dilakukan pendalaman sebanyak 3 personil.
Empat, 23 personil sementara dikembalikan ke kesatuannya karena murni hanya sebagai.

tiga proses penyelidikan dan penyidikan masih terus berjalan
Proses penyelidikan dan penyidikan masih terus berjalan.
Sesuai dengan ketentuan hukum.
Rekan-rekan media sekalian yang saya hormati.
Terhadap Prada MI pada hari Jumat tanggal 4 September 2020 sekira pukul 11.30 waktu Indonesia bagian Barat.
terhadap prada mi pada hari jumat tanggal empat september dua ribu dua puluh sekira pukul sebelas tiga puluh waktu indonesia bagian barat
terhadap prada mi pada hari jumat tanggal empat september dua ribu dua puluh sekira pukul sebelas tiga puluh waktu indonesia bagian barat
Setelah dilakukan pemeriksaan secara maraton oleh penyidik, maka pada tanggal 5 September 2020.
Akibat penyerangan Mapolsek Ciracas mencapai 500 juta rupiah. Jumlah itu sudah diserahkan oleh pihak TNI sebagai ganti rugi. Polsek.
pada tanggal lima september dua ribu dua puluh statusnya ditetapkan sebagai tersangka
Ke masyarakat total secara keseluruhan 596.740.
Rp4.000.
Ini untuk sementara ditanggulangi oleh pimpinan TNI Angkatan Darat.